Anies Baswedan bersama dengan tiga partai pendukung koalisi perubahan, Partai Nasdem, PKB,
Dan PKS Minggu pagi menggelar agenda Jalan Sehat bersama warga Desa Bongas, Bandung Barat. Dalam
Sambutannya, Anies mengajak seluruh pendukung Koalisi Perubahan untuk tidak menghadang Capres.
Lain yang akan berkampanye di kawasan Bandung Barat. Ia menegaskan pendukungnya harus memiliki
Etika dan menghargai capres ataupun caleg dari luar koalisi perubahan. Anies juga mengatakan
Nantinya akan terus menegakkan nilai keadilan, kesejahteraan agar menghasilkan anak bangsa yang lebih baik.